Ini dia kuliner bebek kuah pindang.
Kreasi berbeda dari daging bebek yang biasanya dimasak dengan cara digoreng.
Dinamakan bebek kuah pindang bukan berarti direbus dengan ikan pindang ya.
Melainkan karena proses memasak daging bebek yang dilakukan dalam beberapa tahapan.
Pertama-tama, daging bebek digoreng hingga kuning kecoklatan.
Sebelumnya daging sudah diungkep dengan berbagai bumbu.
Daging bebek yang sudah digoreng kemudian direbus bersama belimbing wuluh, tomat, daun jeruk, serta sambal.
Hingga mendidih dan matang sempurna.
Jadi namanya kuah pindang, tapi nggak ada bahan dari pindangnya.
Jadi perpaduan antara sambalnya, sambal bebek.
Rasanya sambalnya khas, yaitu sambal serasa.
Jadi perpaduan antara sambal serasa.
Kemudian ada tadi saya campur tomat, timun, belimbing wuluh, cabai.
Bagi pecinta kuliner bebek, kreasi menu bebek kuah pindang ini adalah sensasi baru.
Selain lezat, karena kaya bumbu rempah, tekstur daging bebek juga sangat empuk.
Karena melalui beberapa tahapan memasak.
Bagi yang suka kuliner pedas, menu ini juga sangat menggoda selera.
Karena berkuah sambal.
Mas, bebek kuah pindangnya rasanya gimana, Mas?
Sama juga, nasi dagingnya empuk.
Dan satu lagi, penjualnya sangat cantik-cantik.
Pedes gak sih?
Pedasnya pas, nggak begitu pedas dan nggak begitu terlalu pedas.
Di warung makan di kawasan Surabaya Barat ini,
Kuliner bebek kuah pindang biasa disajikan dengan harga Rp35.000.

Bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?
Tim Liputan CNN Indonesia.